Inilah rekaman video singkat Bagas Kaffa, bek kanan timnas sepak bola Indonesia U22.
Usai meraih medali emas dalam laga final sepak bola SEA Games 2023 yang dikirim.
Ayahnya Yuni Puji Istiono pada Selasa malam. Mantap, Mas Bagas. Ayah Bagas Kaffa mengaku bangga dengan
Prestasi anaknya tersebut. Alhamdulillah, insya Allah suatu kebanggaan untuk bisa nanti pulang ke rumah ke Sindang.
Membawa emas gitu. Sebelumnya, euforia kemenangan Garuda Muda dirasakan orang tua Bagas Kaffa.
Yang melakukan nonton bareng di lapangan Desa Pancuran Mas, Kecamatan Secang, Kabupaten.
Magelang, Selasa malam. Ayah Bagas Kaffa pun melakukan.
Sujud syukur di atas panggung.
Sukacita juga dirasakan di kediaman rumah pemain timnas U22 Dewangga di Pucang Gading,
Mranggen Demak. Sorak-sorai pecah saat Dewangga yang melakukan umpan dengan lemparan jarak jauh.
Ke dalam kotak penalti berbuah gol lewat tandukan Sananta.
Bahkan kedua orang tua Dewangga melakukan sujud syukur saat Garuda Muda memastikan meraih kemenangan.
Orang tua Dewangga berharap kemenangan ini tidak membuat anaknya berpuas diri.
Saya mengucapkan terima kasih kepada anak-anak kita yang sudah berjuang mati-matian meskipun.
Dengan kelelahan. Untuk Indonesia juara, juara, juara. Alhamdulillah. Sementara di Kutai Kartanegara, Kalimantan Timur,
Air mata bahagia terpancar dari wajah kedua orang tua pemain timnas M. Taufan.
Di samping rumah mereka di perumahan Kejawi Permai, Kecamatan Tenggarong, keduanya meluapkan kegembiraan dengan bersujud syukur.
Kedua orang tua M. Taufan, Mayasari dan Zukran mengaku merasa terharu dan bangga saat melihat aksi timnas sepak bola Indonesia.

Prestasi medali emas yang berhasil diraih setelah 32 tahun lamanya tak pernah diraih.
Tim Liputan CNN Indonesia.